Indonesia menjadi tuan rumah perhelatan dunia IMF World Bank Annual Meetings 2019.
Hal ini menjadi wujud kepercayaan dunia internasional terhadap Indonesia di bidang keamanan, stabilitas politik, dan keberhasilan di bidang ekonomi.
Bank Indonesia bersama pemerintah, Kementerian Keuangan, Kementerian Koordinasi Bidang Kemaritiman, dan lembaga negara lainnya.
Bekerja sama untuk menyukseskan gelaran yang akan dihadiri sekitar 15.000 delegasi dari 189 negara pada bulan Oktober 2018 di Bali.
Mengawali perhelatan besar tersebut, Managing Director IMF Christine Lagarde pada 26 Februari hingga 2 Maret berkunjung ke Indonesia.
Presiden RI Joko Widodo didampingi Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo dan beberapa Menteri Kabinet Kerja menerima kunjungan Lagarde dan rombongan di Istana Negara.
Selanjutnya, Lagarde mengunjungi Rumah Sakit Pusat Pertamina untuk meninjau layanan Kartu Indonesia Sehat sebagai bagian dari sistem jaminan nasional.
Di hari pertama kedatangannya ini, Managing Director IMF juga diajak ke pasar grosir Tanah Abang.
Yang menjadi salah satu pusat penopang pertumbuhan ekonomi.
Indonesia yang terus didukung oleh pondasi kebijakan di segala bidang.
Kunjungan Lagarde ke Indonesia kali ini juga untuk menghadiri High Level International Conference dengan tema New Growth Models in a Changing Global Landscape.
Indonesia and its ASEAN partners have been really excellent and very successful at creating a vibrant
Middle class, opening the doors to higher living standards to millions of people.
By generating growth over the past 2 decades, they have also become the key drivers of the global economy.
Konferensi internasional ini dihadiri para perwakilan otoritas dan sektor swasta dari negara-negara sahabat.
Acara tersebut juga menjadi bagian dari persiapan pelaksanaan IMF World Bank Annual Meetings 2018.
Indonesia will be hosting the IMF World Bank 2018 annual meeting.
And are committed to make this event not only a successful but also a memorable one.
Kegiatan Lagarde di Jakarta terus berlanjut dengan mengunjungi tempat pelelangan ikan Cilincing bersama Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo dan Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan.
Kegiatan perekonomian masyarakat pesisir utara Jakarta menjadi sorotan.
Di mana para nelayannya menjadikan program Cilincing Bersih sebagai bagian dari pemberdayaan ekonomi rakyat.
Bank Indonesia juga turut mendukung program pemerintah dalam peningkatan mutu pendidikan melalui program sosial Bank Indonesia.
Bersama IMF dan Kemenko Maritim.
Bantuan sarana olahraga termasuk marching band diberikan pada sekolah di kawasan TPI Cilincing.
Yaitu SD 03 dan 06 Jakarta Utara.
Untuk mendukung kegiatan belajar sekaligus memotivasi semangat para generasi penerus bangsa.
Tidak hanya Jakarta, Yogyakarta menjadi kota berikutnya yang didatangi Managing Director asal Prancis ini.
Sebagai pengenalan budaya ke Keraton Yogyakarta.
Kedatangannya di wilayah Kesultanan Yogyakarta disambut dengan hangat oleh Sultan Hamengkubuwono X dan putrinya GKR Bendara.
Pada kesempatan ini, Lagarde juga berkunjung ke Candi Borobudur yang menjadi situs warisan dunia UNESCO di Indonesia.

Lagarde juga mendatangi pengrajin batik sebagai upaya pelestarian tradisi yang turut menyokong pertumbuhan ekonomi daerah.
Rangkaian kegiatan Lagarde selama di Yogyakarta ini menjadi gambaran bagaimana geliat ekonomi dan pariwisata Indonesia.
Terus tumbuh dan berkembang, sekaligus sebagai ajang promosi potensi ekonomi dan investasi di Indonesia.
masih dalam kesempatan ini yogyakarta menjadi kota berikutnya yang didatangi manajer asal prancis ini
Kesempatan yang sama, Lagarde menghadiri Youth Town Hall di Universitas Gadjah Mada.
Di hadapan sekitar 450 sobat rupiah dari kalangan mahasiswa.
Lagarde bersama CEO Bukalapak mendiskusikan tantangan dunia kerja di era modernisasi.
Sekaligus mendorong peningkatan peran pemuda dalam ekonomi kreatif Indonesia.
Mengakhiri rangkaian kegiatannya di Indonesia.
Lagarde mengunjungi Bali yang akan menjadi lokasi penyelenggaraan IMF World Bank Annual Meeting.

Lagarde memastikan kesiapan Indonesia khususnya Bali untuk menjadi tuan rumah perhelatan kelas dunia ini.
Now, some of them will stay a bit longer.
They will visit other hotels. They will.
Experience the beauty of the beaches, of the ocean, of the vegetation, of the serenity of Bali.
And others might visit other islands as well and might hold.
Meetings in Jakarta or in other places.
Keindahan alam, warisan budaya,
Hingga keramahan masyarakat Nusantara.
Diharapkan menjadi kunci kesuksesan Indonesia.
Dalam perhelatan IMF World Bank Annual Meetings 2018 ini.
Ini juga menjadi momentum untuk menunjukkan pada dunia.
Tentang kemajuan ekonomi, leadership,
Serta komitmen Indonesia dalam penanganan isu-isu global.
Ada di setiap makna Indonesia.